Sementara itu, atlet angkat berat putri Ni Nengah Widiasih menyumbangkan medali perak pertama untuk Indonesia di ajang Asian Para Games 2018.
Ninengah menyabet medali perak setelah mencatatkan angkatan 97 kg dari cabang angkat berat kelas 41 kg wanita.
Lifter asal Bali ini langsung memasang angkatan pertama pada beban
Dan berhasil menyelesaikannya. Namun pada angkatan kedua dan ketiga, Nengah dinyatakan gagal menyelesaikan beban angkatan di angka 101 kg.
Ninengah harus mengakui keunggulan musuh bebuyutannya asal Tiongkok, Chu Ze, yang berhasil memperoleh medali emas dengan angkatan 101 kg.
Sementara medali perunggu diperoleh lifter Suriah Nora Bador.
Ninengah mengaku kecewa gagal meraih medali emas di hadapan publik sendiri.
Dan ia puas karena sudah berusaha memberikan yang terbaik serta mendapatkan poin di nomor 41 kg untuk kualifikasi Paralimpik Tokyo 2020.

Dewan wasit yang harus kita hormati dan mohon maaf sekali lagi, saya belum bisa mempersembahkan medali emas untuk Indonesia, tapi next time saya janji saya
Akan berjuang lebih baik lagi dan saya akan berusaha memberikan yang lebih baik lagi untuk Indonesia.